Samperin, samperin, samperin. Ini ke mana arahnya ya? Gio, Gio, Gio. Seriusan ini gue gak salah lihat. Ngapain lu bawa-bawa sayuran? Udah deh, nggak usah banyak ngomong. Bantuin gue.
Lapar banget nih gue. Silakan, Pak. Pasti Nawang sudah menghabiskan banyak uang untuk biaya rumah sakit.
Kamu tunggu sebentar di sini.
Saya harus balik lagi.
Pak, ada yang ketinggalan?
Biar Ujang aja yang ngambil.
Nggak usah, kamu tunggu aja.
Nawang akan semakin menganggap aku.
Gak akan punya pikiran buruk sama aku.
Ya udah, kamu tunggu dulu di sini ya.
Ini tuh lebih enak dari restoran, percaya deh sama gue.
Ini bau banget sayurannya enak.
Ntar kalau udah dimasak gak bakal bau lagi.
enggak ada kok
Ini pasti bakalan enak banget masakan ibu.
Aroma tempe gosongnya itu udah terngiang-ngiang di pikiran saya.
Enak aja lo nyuruh nyokap gue masak.

aku bisa di rank bahaya gitu
Muncrat ke mana-mana. Enggak, orang gue nggak pakai kuah. Ada kuah kan, guys? Hah? Mulu. Astagfirullahaladzim. Buset, beneran sampai sini belangwir cuy.
Kalau tuan rumahnya aja nggak seneng kita datang.
Apa boleh buat?
Batu bata, temen-temen lo tuh tahu diri.
Mau pergi dari rumah gue.
Lo tau diri dong, ikut pergi.
Kan lo sepaket bertiga.
Kamu tuh gak boleh kayak gitu ke temen temen kamu.
Ibu lihat kan dia gak sopan.
Iya, tapi kan kita harus sopan ke tamu.
Kalau gitu aku akan bersikap sopan.
Kamu angkat kaki dari rumah ini.
Kamu mau makan di sini?
Kalau mau makan di sini.
Kamu tahu kan kalau menyuruh orang tua itu.
Jadi lo gak boleh nyuruh.
Kalau lo mau makan, lo juga masak.
Gak tau diri banget sih nyuruh-nyuruh nyokap gue.
Gue masak sekarang.
Ini nggak ada di perjanjian ikut-ikut masak, lu tau gue.
Gue pernah kena minyak panas di tangan gue.
Pasti kena di muka lo ya.
Ya udah terserah lo berdua deh.
Lo berdua gak mau temenin gue gak apa-apa.
Jangan anggap kita masih sahabatan lagi.
Selalu aja begitu template-nya.
Sahabat macam apa itu?
Kata seseorang yang gak punya sahabat.
Iya juga sih.
Biar ibu aja yang masak ya.
Ibu jangan kayak gitu dong, Bu.
Nanti kebiasaan mereka.
Udah jangan dikasihanin orang kayak gini.
Biar aja mereka masak.
Biar ketumpahan minyak seluruh badan sekalian.
Tenang aja, Bu.
Saya ini udah makan di semua restoran bintang 5 di dunia.
Ya iyalah, emang lo tau dapur rumah gue di mana?
Kan kita nggak tahu dokternya di mana.
Siapa lagi yang datang ya?
Tapi kebetulan saya ada yang kelupaan, Bu.
Ini mungkin gak seberapa.
Tapi saya harap bisa membantu untuk perawatan anak ibu.
Maaf ya Pak ya, saya nggak bisa terima, Pak.
Tadi kan Bapak udah bawa parcel.
Dan itu udah cukup, Pak.
Bu Nawang gak usah khawatir.
Saya selalu melakukan hal seperti ini.
Buat karyawan-karyawan saya yang kebetulan kena musibah kok.
Saya harap ibu bisa menerimanya.
Maaf ya, Pak, ya.
Saya benar-benar nggak bisa nerima.
Bapak mengizinkan saya untuk bisa merawat anak saya.
Saya berterima kasih, Pak.
Jadi Bapak nggak perlu repot-repot ngasih ini.
Masa ada batu dalam dapur?
Norak deh.
Seperti suara pangeran.
Maaf ya berisik ya Pak ya.
Berarti aku salah.
Mungkin suaranya mirip.
Lagian mana mungkin pangeran mau masak.
Masuk pantry aja dia nggak mau.
Pak Alex mau mungkin makan sama kita, Pak, rame-rame.
Kebetulan saya masih ada keperluan lain.
Sekali lagi Ibu bisa menerima ini, Bu.
Ketahuan gak pernah masak.
Tahu kok gue.
Ya, ulekan itu apa?
Ulek itu yang suka matok.
Ini yang norak.
Ini emangnya zaman batu apa?
Masa masih pakai beginian?
Udah deh, gak usah banyak ngomong.
Gue saranin muka lo deket ke sini.
Seriusan ini, Ci?
Pangeran gak demam kan?
Demam sih enggak.
Tapi kayaknya lagi kerasukan.
Kalau diperhatiin mereka berdua ini.
Romantis loh lama-lama kayak di film-film.
Romantis dari mana?
Coba ya lo perhatiin.
Setiap ketemu pasti berantem.